Dan untuk mengetahui bagaimana status Kota Bandung per hari ini,
Kita sudah terhubung dengan Wali Kota Bandung, Kang Oded Muhammad Daniel.
Melalui sambungan Skype.
Selamat sore Kang Oded, apa kabar? Baik, Damang?
Selamat sore, baik Teh Farhan. Iya.
Nah, Kang, ini kan Kota Bandung sudah melakukan penutupan.
Untuk beberapa ruas jalan protokol.
Nah, ini sejauh ini berdasarkan pantauan nih Kang.
Apakah efektif untuk mengurangi aktivitas warga atau seperti apa?
Ya, alhamdulillah atas kesepakatan kami di Forkopimda.
Dengan Pak Kapolrestabes, Pak Dandim, Pak Kajari.
Dalam rapat rapat koordinasi kami.
Memang kami mencoba untuk melakukan istilahnya.
Apalah apa belum disebut lockdown parsial ataupun karantina wilayah ya.
Yang jelas kami mencoba apa namanya.
Melaksanakan ya dalam hal ini.
Yaitu pertama dimulai dari menutup beberapa ruas jalan ya.
Dan ini alhamdulillah ternyata sambutan dari masyarakat juga positif.
Berarti mengurangi nggak, Kang?
Mengurangi jumlah warga yang beraktivitas atau tidak?
Oh jelas, sekitar seperti itu.
Ada dampaknya insya Allah.
Oke, berarti nah ini setelah penutupan.
Jalan nih, Kang.
Selanjutnya rencananya apa?
Apakah akan lockdown total?
Ini kemungkinan untuk lockdown total.
Apakah mungkin terjadi di kemudian hari, Kang?
Ya, ini kita terus berkoordinasi dengan Forkopimda.
Karena kita juga harus komprehensif.
Saya kira ya, melakukan sebuah kebijakan.
Nah, mungkin ke depan.
Ya, kami juga sedang ada apa namanya.
Kajian ya melalui tim akademisi.
Ya, bagaimana Bandung ke depan ya.
Setelah kita menutup beberapa jalan.
Saya juga sekarang terus memberikan edukasi kepada masyarakat.
Mengajak menghimbau masyarakat Kota Bandung ya.
Yang pertama kepada para ketua RW, ketua RT di kewilayahan.
Mudah mereka juga membuat sebuah karantina wilayah.
Begitu kira-kira ya.
Karena mengingat di Bandung ini memang.
Nampaknya de facto-nya di Bandung ini, Kota Bandung.
Sebarannya sudah kelihatan merata.
Berdasarkan hasil pantauan yang ada gitu.
Nah, Kang, ini kan berarti masih dikaji ya.
Begitu masih diamati bagaimana efektifnya kebijakan ini.
Lalu andaikan nih Kang, ini jika beneran nanti akan lockdown total begitu.
Bagaimana dengan orang-orang yang masih harus bekerja dan beraktivitas?
Seperti petugas medis dan juga yang mengantar makanan begitu, Kang.
Apakah masih boleh tetap beraktivitas?
Atau apakah ada mekanisme tertentu nanti?
Ya tentu yang namanya kalaupun terjadi ya.
Harus lockdown gitu ya, seperti itu.
Tentu saja bagi sebagian komunitas atau masyarakat ya.
Seperti tadi petugas medis.
Kan mereka memang pelayanan segera.
Mereka terkecuali saya kira seperti itu ya. Nah,
Sekarang juga kita sudah melakukan sesungguhnya kebijakan.
Kepada Wali Kota Bandung misalnya.
Untuk apa namanya.
Mal-mal sudah banyak ditutup, sekarang sudah ditutup, kemudian juga.
Tadi ruas jalan sudah sebagian sudah ditutup ya.
Toko-toko yang tidak berjualan langsung.
Berkait dengan bahan pokok kepentingan masyarakat.
Ini juga sudah banyak ditutup, saya kira seperti itu ya.
Nah, ini juga perlahan seperti itu ya, seperti itu ya.
Oke, berarti perlahan begitu ya Kang, melihat perkembangan juga.
Dari penerapan kebijakan sejauh ini ya, begitu.
Ya, begitu kira-kira ya.
Oke, Kang Oded, ini terakhir mungkin singkat saja.
Ada himbauan yang ingin disampaikan untuk masyarakat Kota Bandung?
Yang menyaksikan pada hari ini?
Ya, saya sebagai wali kota di kota ini.
Saya menghimbau kepada khususnya kepada warga Kota Bandung ya.
Yang namanya corona itu sebaiknya disikapi dengan diam di rumah. Ya.
Pertama diam di rumah ya.
Yang kedua, Wali Kota Bandung juga kalau bisa.
Jangan keluar dari Kota Bandung.
Ini akan membahayakan membawa virus kepada wilayah lain, saya kira ya. Nah, ya.
Kemudian juga saya menghimbau kepada warga dari luar Kota Bandung juga.
Kalau bisa jangan di rumah.

Agar kita bisa memperkecil ya.
Bagaimana penyebaran virus ini di Kota Bandung dan di kota-kota lain tentu saja.
Oke, baik Kang Oded M. Danial, Wali Kota Bandung.
Terima kasih, hatur nuhun Kang, sudah bergabung bersama kami sore ini di CNN Indonesia News Update.
Sehat selalu Kang, selamat berkumpul dengan keluarga.